Sudah sejak lama pemutusan hubungan kerja menjadi momok yang menakutkan bagi para pekerja.
Bukan hanya di Indonesia saja, PHK menjadi musuh bagi pekerja di belahan bumi mana pun.
Siapa pun tentu tidak akan suka jika harus diberhentikan secara sepihak dari pekerjaannya.
Permasalahan lain adalah sering kali PHK justru terjadi di luar dugaan dan dalam waktu yang sangat tidak bisa diperhitungkan.
Terkena PHK, apa yang harus kita lakukan?
Sudah bersama saya melalui sambungan Zoom, Budi Raharjo, CEO One Shield Financial Independence.
Selamat pagi Pak Budi, bagaimana kabar Anda?
Selamat pagi, kabar baik-baik, sehat-sehat selalu.
Apa sebenarnya langkah yang harus dilakukan ketika kita terkena PHK dari perusahaan?
Intinya pada saat seseorang terkena PHK itu kita masuk dalam fase survival ya, survival mode.
Kita menggunakan resources yang ada.
Untuk bertahan selama-lamanya. Nah,
Kita bisa melakukan rekap semua sumber keuangan kita ya.
Baik itu mulai dari tabungan dana darurat yang kita miliki ya.
Nah, ini adalah saatnya kita menggunakan tabungan dana darurat kita.
Kemudian juga uang pesangon, ya, kemudian investasi dan sebagainya.
Itu kita rekap semuanya dalam satu waktu gitu, seperti itu.
Kemudian kita kelompokkan dalam beberapa jenis aset tadi semua sumber-sumber keuangan tersebut.
Baik itu tabungan, uang pesangon.
Kita masukkan ke dalam apa namanya, dalam beberapa jenis aset.
Misalnya aset liquidnya yang mana, kemudian yang non liquidnya juga yang seperti apa.
Aset liquid ini kita gunakan terlebih dahulu dibandingkan dengan yang non liquid.
Non liquid seperti misalnya kayak aset-aset kendaraan dan sebagainya ya.
Itu kita akan gunakan terakhir.
Apa sih fungsinya kita melakukan rekap ini semua?
Agar kita mengetahui kekuatan keuangan kita.
berapa lama sih kita bisa bertahan ya keuangan kita ini

kemudian yang berikutnya tentunya kita harus melakukan rekap
Kita harus melakukan penyusunan ulang anggaran-anggaran pengeluaran kita.
Ya kalau bisa kita melakukannya adalah seminimal mungkin ya.
Jadi dalam kondisi ini kita mungkin bukan berharap bahwa.
Ini bukan adalah kondisi untuk kita bersantai-santai.
Waktu pas ternyata dalam fase PHK.
Kita berusaha minimal mungkin pengeluaran kita.
Sesuai prioritas-prioritas keuangan kita.
Agar dananya bisa bertahan selama mungkin.
Kalau awalnya dalam kehidupan biasa.
Pengeluarannya misalnya adalah.
juta gitu ya. Nah, ini mungkin.
Bisa diturunkan menjadi 4 juta atau mungkin.
Juta setengah gitu, seperti itu.
Supaya apa? Supaya dana yang tersedia.
Itu tidak cepat habis ya, tidak cepat.
Habis. Kemudian yang keempat.
Adalah kita kalau.
Teman-teman ada yang punya utang atau
Cicilan, maka kalau bisa utang-utang.
Ini dihilangkan atau dikurangi.
Ya, dihilangin atau dikurangi ini.
Dengan harapan agar kita bisa lebih fokus.
Untuk mengatur pengeluaran-pengeluaran.
Yang sifatnya lebih esensial.
Terutama kalau ternyata beban-beban cicilan ini.
Adalah cicilan-cicilan konsumtif.
Kalau tadi kita punya aset,
Kita punya tabungan, kita punya investasi.
Kita punya dana darurat. Itu semua.
Sifatnya adalah sebagai jaring.
Pekerjaannya cukup lama, maka
Ini akan tentunya akan.
Lama-lama akan habis juga. Jadi kita harus segera.
Yang pasti adalah saat kita mencari.
Di penghasilan ini kadang-kadang dalam.
Kondisi PHK ini orang sering kali.
Panik ya, pengeluaran jalan terus.
Tapi penghasilan berhenti. Kemudian.
Mudah diiming-imingi dengan investasi.
Investasi beresiko tinggi.
Yang menjanjikan untung instan.
Untungnya instan gitu. Nah, jadi.
Keuntungan instan ini biasanya akan.
Berisiko tinggi, jadi hindari hal-hal tersebut.
Dan yang pasti adalah.
Kita harusnya juga tetap optimis ya.
Semoga kesulitan bisa.
Dan harapan kita adalah di saat satu pintu.
Tertutup, terbuka lagi 1.000 pintu.
Yang lain yang ternyata lebih baik.
Daripada sebelumnya. Itu harapan kita, itu doa kita.
Semua buat teman-teman yang terkena PHK.
Iya, jadi tadi ada beberapa poin.
Yang pertama adalah kita harus merekap.
Semua penghasilan kita dan juga.
Selain itu kita juga harus memangkas pengeluaran.
Yang tidak perlu. Tetapi tentunya.
Pasti ada hal-hal yang lain.
Yang harus dihindari di saat kita
Di PHK dari perusahaan, apalagi hal-hal
Yang harus dihindari?
Yang hal-hal yang harus dihindari.
Waktu pas kita terkena PHK adalah.
Kita membiarkan bahwa.
Pengeluaran kita tetap sama seperti seolah-olah.
Kita masih produktif. Yang sering kali terjadi.
Adalah orang enggan untuk menurunkan.
Gaya hidupnya di saat kondisi ini.
Ya, jadi di saat ternyata.
Harusnya kita prihatin.
Tetapi enggan keluarga untuk kemudian.
Beradaptasi dengan situasi yang ada.
Padahal situasinya sekarang.
Belum pas ya untuk kita.
Melakukan ekspansi misalnya atau kita.
Kita bergaya hidup seperti waktu.
Kita masih produktif dan sebagainya.
Selain kondisi-kondisi yang tadi misalnya.
Penghasilan betul-betul berhenti.
Teman-teman juga mungkin juga harus waspada.
Jika ternyata nanti ada penghasilan.
Mengalami penurunan juga ya.
Mungkin juga pekerjaannya masih jalan.
Tapi kemudian penghasilannya.
Tapi mengalami penurunan, misalnya kayak.
Lemburnya mungkin nggak ada.
Bonus-bonusnya ada ya.
Dan sebagainya. Nah, itu juga.
Kita juga harus waspadai.
Intinya itu yang harus kita hindari adalah.
Tidak mau fleksibel dalam hal gaya hidup.
Kemudian yang berikutnya yang juga harus dihindari adalah.
Waktu pas kondisi itu adalah.
Mengambil utang-utang baru ya.
Utang-utang baru sangat tidak diharapkan.
Dan yang ketiga adalah investasi yang ceroboh.
Ya, investasi yang ceroboh.
Jadi tiba-tiba meletakkan.
Misalnya ingin memulai berbisnis.
Tidak terukur ya.
Membuat suatu ekspektasi usaha yang terlalu tinggi.
Harapannya usaha itu tersebut langsung bisa menggantikan penghasilan yang sebelumnya.
Padahal ada waktu untuk apa namanya untuk agar usaha itu bisa berkembang.
Beberapa waktu yang lalu ya kita punya suatu kondisi ya.
Ada orang yang cerita kepada kami gitu.
Bahwa semua uangnya itu diletakkan sebagai stok barang.
Sehingga tidak ada uang yang tersedia untuk membayar kebutuhan sehari-hari.
Seperti bayar listrik dan sebagainya.
Memulai usaha secara agresif.
Tetap semuanya harus terukur.
Berapa yang harus digunakan untuk likuiditas ya.
Terus kemudian berapa kalau kita mulai usaha itu harus terukur juga.
Dari setiap uang yang kita sisihkan itu berapa keuntungan yang mungkin dihasilkan.
Supaya kita bisa tetap menjaga arus kasnya.
Ini harus dijaga terus.
Arus kas ini agar tetap terkendali.
Dan tetap seminimal mungkin gitu.
Ya, Pak Budi, ini sangat menarik sekali.
Terutama banyak sekali anak-anak muda sekarang tidak mau menurunkan kualitas gaya hidupnya.
Dan ada beberapa mungkin sebagai kepala keluarga.
Mereka mempunyai banyak kebutuhan keluarga juga.
Yang mungkin sudah menjadi kebiasaan sehari-hari ya, Pak Budi.
Dan bagaimana caranya kita mulai mengatur kembali anggaran belanja?
Yang sehari-harinya memang kita butuhkan.
Mungkin Anda bisa di breakdown sedikit.
Bagaimana caranya kita planning begitu ya.
Anggaran setiap harinya seperti apa, Pak Budi?
Ya, pertama yang harus kita lakukan adalah.
Melakukan pencatatan, melakukan rekap ya.
Rekap.
Selama sebulan, 2 bulan, 3 bulan terakhir gitu.
Kita melakukan pencatatan pengeluaran kita apa saja.
Sedetil mungkin ya.
Mulai dari pengeluaran pencicilan utang,
Pembayaran premi asuransi ya.
Kemudian kebutuhan rumah tangga.
Pembayaran utilitas seperti listrik, air.
Dan mungkin juga ada internet dan sebagainya.
Itu kita masukkan, pengeluaran anak dan sebagainya.
Kita catat secara sedetil mungkin.
Kemudian kita masukkan pengeluaran-pengeluaran ini dalam beberapa kategori.
Mana pengeluaran yang butuh.
Itu artinya adalah pengeluarannya memang harus kita keluarkan.
Nggak mungkin nggak kita keluarkan.
Belanja rumah tangga ya, terus kemudian juga.
Pembayaran listrik ya.
Lampu juga harus terus menyala gitu kan dan sebagainya.
Itu kita kelompokkan dalam hal yang butuh.
Kemudian yang penting, apa itu pengeluaran penting?
Pengeluaran penting ini adalah pengeluaran yang bisa meningkatkan produktivitas ya.
Atau bisa berhemat ya dan sebagainya.
Atau bisa menghasilkan pengeluaran yang kita lakukan untuk bisa.
Menghasilkan sesuatu income yang lain. Misalnya.
Kalau di saat kondisi ekonomi lagi bagus, mungkin kita berinvestasi misalnya.
Atau membeli punya proteksi asuransi.
Nah, itu masuk dalam pengeluaran yang penting.
Atau secara sederhananya kita membeli vitamin untuk menjaga kesehatan kita.
Nah, itu pengeluaran-pengeluaran penting.
Terus kemudian juga ada pengeluaran-pengeluaran yang ingin sifatnya.
Ini biasanya adalah pengeluaran-pengeluaran yang sifatnya untuk.
Kenyamanan ya, untuk gaya hidup.
Yang sebenarnya masih bisa kita tunda.
Setelah kita rekap itu semua.
Kemudian kita mulai.
kemudian kita mulai melakukan lagi
Langkah-langkah untuk mengatur prioritasnya.
Pengeluaran ini apakah bisa kita kurangi gitu.
Gimana cara mengurangi pengeluarannya?
Tentunya kita bisa menghilangkan pengeluaran yang kurang perlu terlebih dahulu.
Misalnya tadi sifatnya rekreasi, gaya hidup.
Itu bisa sementara kita hilangkan terlebih dahulu.
Kita alihkan pengeluaran ini kepada pengeluaran-pengeluaran yang lebih esensial ya.
Baik itu untuk kebutuhan maupun juga untuk sesuatu yang penting.
Misalnya belajar keahlian baru. Ya.
Untuk survival mode ya, kita belajar keahlian baru.
Nah, itu bisa kita gunakan di situ.
Terus kemudian atau yang kedua.
Mungkin ada pengeluaran-pengeluaran yang bisa kita kurangi penggunaannya.
Jadi misalnya dari sisi transportasi.
Mungkin transportasi kalau dalam waktu pas kita bekerja.
Wah, ini cukup bagus ya, apa namanya, penghasilan jalan.
Dan ini adalah menunjang pekerjaan.
Tapi waktu ternyata PHK.
Mau nggak mau mungkin pengeluaran untuk transportasi ini bisa dikurangi.
Jika tidak diperlukan.
Namun jika ternyata pengeluaran transportasi ini adalah
Sebagai langkah untuk menciptakan income baru.
Nah, ini berarti bergeser dari yang sifatnya tersier.
Menjadi sesuatu yang sifatnya penting ya.
Yang bisa menghasilkan income.
Contoh misalnya segera beralih untuk sementara waktu.
Misalnya untuk usaha online.
Atau mungkin juga untuk misalnya transportasi online dan sebagainya.
Untuk sementara waktu.
Intinya adalah supaya pengeluarannya itu bisa tercover dengan penghasilan baru yang meskipun sedikit.
Yang ketiga adalah mencari substitusi.
Terkadang pengeluaran yang sifatnya butuh pun, misalnya kayak anggaran belanja.
Dan sebagainya, kita juga perlu menyiasati ya.
Perlu menyiasati dalam hal ada nggak sih produk-produk pengganti.
Yang awalnya misalnya kita membeli barang-barang yang kualitas tinggi.
Di saat kondisinya baik-baik saja.
Namun karena kondisi sedang tidak menguntungkan.
Karena PHK, maka kita pilih beberapa alternatif.
Barang-barang yang substitusi ya.
Fungsinya sama, tetapi dia harganya mungkin lebih murah.
Dan jangan lupa kita juga masih bisa memanfaatkan.
dengan cermat peluang-peluang diskon, promosi, dan sebagainya.
Untuk menyiasati pengeluaran-pengeluaran ini.
Jadi terkadang untuk menurunkan gaya hidup.
Itu tidak harus selalu dengan cara menurunkan kualitas kehidupannya.
Dengan cara kita bisa dengan smart ya.
Menggunakan promosi promosi yang ada.
Harapannya tetap masih bisa menurunkan biaya.
Tapi kualitasnya pun juga masih bisa sama.
Jadi ini semua tergantung dari kecerdasan dari rumah tangganya sendiri ya.
Bagaimana mereka menyiasati hal-hal tersebut.
Baik, terima kasih Budi Raharjo yang sudah bergabung bersama kami di CNN Business dan juga Referensi.
Dan juga sudah memberikan langkah-langkah yang harus dilakukan usai di PHK.
Terima kasih, Pak Budi.
Terima kasih kembali.